Tengok gaya APD milik dokter gigi Nina Agustin di Malang, Jawa Timur ini.
Baju khasmat yang ia kenakan sangat unik, layaknya komik berwarna.
Maka saat baju khasmat itu digunakan, penampilannya terlihat sangat fashionable.
Yang berujung menjadi viral di dunia maya.
Menurut Nina, ide ini berawal dari ketidaknyamanan saat menggunakan APD yang berukuran besar.
Namun pemakaian APD merupakan bagian dari protokol kesehatan yang harus dipatuhi.
Para pasien pun tetap bisa mempercayakan pengobatan gigi di tengah pandemi COVID-19.
Jadi saya harus bisa beradaptasi, gimana caranya saya tetap praktek nyaman.
Kemudian pasien pun juga merasa nyaman melihat penampilan dokter giginya.
Tapi tetap menomorsatukan keamanan.
Jadi saya mengubah, saya bikin sendiri hazmat yang saya pakai.
Saya bikin sendiri, saya sesuaikan dengan ukuran postur saya.
Ya kan? Kemudian saya belanja di toko kain, di salah satu toko kain tekstil di Surabaya.
Di mana toko tekstil itu menjual beraneka macam kain untuk APD.
Pasien Nina juga mengaku ada.
Adanya APD modis ini menimbulkan semangat dan mengurangi rasa khawatir ketika harus berobat.
Intinya nggak takut saya ke dokter gigi lagi, karena kan biasanya untuk APD kan polos gitu, serem gitu.
Kalau misalnya lebih bercorak gini kan saya jadi lebih nyaman.
Di Jakarta, APD modis milik Nisa Fatoni juga menjadi viral di media sosial.
Dokter spesialis kandungan ini bahkan sampai rela menghabiskan uang belasan juta rupiah.
Agar APD yang digunakan terlihat menarik tetapi tetap mematuhi standar kesehatan.
Uniknya, lulusan Universitas Indonesia itu terkenal dengan ciri khas APD lengkapnya yang serba pink.
Dan yang lagi aku pikirin adalah psychology of color.
Karena pasien saya adalah ibu-ibu, yang mana kebanyakan mayoritas hamil.
Jadi psychology of color yang saya pengen pasiennya dapat adalah.
Karena di warna pink itu kita biasanya asosiasikan dengan harapan.
Terus dia dengan warna yang
Usahanya berbuah manis karena penampilan dokter yang rajin memberi edukasi melalui media sosial ini.
Juga menuai komentar positif dari pasien yang ditangani.
Nisa yang suka warna pink itu emang bikin lebih relax, lebih nyaman gitu.
Apa ya, nunjukin empati sendiri.
Pink kan identik sama warna-warna cewek ya, jadi.
Emang lebih bikin nyaman sih.
Dia cantik, terus bajunya semuanya pink, pink, pink, pink ya.
Kalau saya kan perempuan.
Kebetulan suka juga warna pink, jadi lebih semangat aja.
Dokter Nisa yang dijuluki Ranger Pink juga mengaku tidak segan berbelanja di toko online.
Bahkan sebagian besar APD yang ia kenakan buatan lokal karya anak bangsa.
Terbukti, melaksanakan tugas bisa sejalan dengan pemilihan atribut yang menarik.
Dan tetap sesuai dengan standar keamanan medis, bahkan bisa memajukan produksi anak bangsa.
Tim Liputan CNN Indonesia.